Tim rescue Damkar Leuwiliang Jumat sore menangkap satu persatu anak ular kobra di balik puing bangunan kosong.
Area Komplek Taman Dramaga Permai, Ciampea, Bogor, Jawa Barat.
Kawanan anak kobra yang setidaknya terdiri dari 5 ekor ditemukan warga saat sedang berkeliaran di sekitar permukiman.
Beberapa ekor juga nyaris masuk ke halaman rumah hingga membuat penghuni panik.
Sedikitnya 3 ekor anak kobra berhasil diamankan petugas usai dilakukan penyisiran selama 2 jam.
Warga mengaku was-was karena dapat membahayakan keselamatan.
Beliau melaporkan bahwa di sekitar rumahnya terdapat beberapa ular kobra.
Alhamdulillah kami menemukan 3 ekor dari laporan jumlahnya 5.
Untuk indukannya kemungkinan bisa kabur ya? Ya, setelah.
Petugas terus menyisir saluran selokan dan semak lahan kosong untuk mencari sisa anak ular.
Sementara induk ular kobra juga.
Belum diketahui keberadaannya.